Kita ke informasi berikutnya, sejak pandemi COVID-19 merebak,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta resmi menyatakan Jakarta berstatus darurat COVID-19.
Banyak lokasi di Jakarta yang biasanya ramai, kini sepi dan tak banyak dilalui orang-orang maupun kendaraan.
Kawasan perkantoran Sudirman Tamrin, kawasan Monas, bahkan Stasiun Gambir yang biasanya ramai.
Kini menjadi sepi dari lalu lalang orang-orang.
Larangan dari Gubernur DKI Jakarta untuk banyak beraktivitas di luar rumah.
Masih belum ditentukan kapan akan berakhir, mengingat korban dari pandemi COVID-19.
Di Jakarta masih bertambah setiap harinya.
Kesadaran masyarakat untuk tetap mematuhi anjuran pemerintah dengan melakukan physical distancing.
Tidak keluar rumah dan menjaga imunitas harus terus dilakukan untuk menekan jumlah korban akibat COVID-19.